Sejumlah perusahaan tengah berinovasi dalam pembuatan mobil terbang.
Salah satunya perusahaan asal Slovakia tengah mengembangkan air car atau mobil terbang.
Informasi ini sekaligus menutup jumpa kita.
Saya Friska Clarissa, terima kasih, sampai jumpa besok.
Aircar, mobil yang mampu berkendara dengan dua mode.
Yaitu di darat dan di udara ini merupakan inovasi dari perusahaan teknologi asal Slovakia.
Aircar memiliki sayap yang dapat dibuka dan ditutup secara otomatis.
Permukaan ekor pada mobil juga dapat dilipat menggunakan sistem parasut.
Mobil terbang ini telah mencatat 130 jam terbang dengan 520 kali melakukan lepas landas.
AirCar juga memiliki sertifikat kelayakan udara dari Otoritas Transportasi Slovakia.
aircar memiliki sertifikat kelayakan udara dari otoritas transportasi slovakia